Sterilisasi jalur khusus Transjakarta atau busway sudah dilakukan sejak Juni 2016 lalu.
Denda maksimal sebesar Rp500.000 juga sudah berlaku.
Tapi kita tahu ya, masih ada saja pengendara yang tetap melanggar.
Jangan-jangan kita pernah juga ya kalau sedang buru-buru waktunya.
Padahal busway sejatinya selain untuk jalur bus ataupun jalur khusus bus Transjakarta.
Ternyata juga berfungsi sebagai jalur evakuasi.
Nah, pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono.
Mewacanakan pencabutan surat izin mengemudi untuk pelanggar yang masih saja nekat menerobos busway.
Selamat datang di kemacetan Jakarta pagi hari.
Situasi di mana berbagai pelanggaran lalu lintas kerap terjadi.
Di antaranya adalah penyerobotan jalur khusus Transjakarta.
Di Jalan MT Haryono, arah Pancoran ini,
Baik motor maupun mobil melaju di jalur khusus.
Transjakarta untuk menghindari kemacetan di jalur reguler.
Situasi tak jauh berbeda juga terlihat di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Meski di beberapa perlintasan dijaga polisi,
Pengendara ini nekat masuk busway.
Memanfaatkan sejumlah celah akibat rusaknya separator busway.
Padahal sejak Juni 2016.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama kepolisian telah melakukan sterilisasi busway.
Sanksi tilang untuk pelanggar.
Harus dibayar langsung di bank sebesar Rp500.000.
Pemprov DKI Jakarta juga melakukan sterilisasi.
Dengan memasang movable concrete barrier dari beton di sejumlah koridor busway.
Namun faktanya pelanggaran masih terjadi.
Hingga pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono.
Mewacanakan pencabutan surat izin mengemudi.
Karena kalau macet ya kita pergunakan nggak apa-apa.
Nggak apa-apa ya?
Tapi tahu nggak sekarang itu dendanya berapa, Pak, kalau masuk busway?
Belum tahu, belum tahu. Itu aja kali karena nggak udah.
Banyaknya kendaraan yang menerobos busway bukan hanya mengganggu laju Transjakarta,
Tetapi juga membahayakan pengendara itu sendiri.
Data Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya menunjukkan.
Sepanjang tahun 2016.
Terjadi 45 kecelakaan lalu lintas di jalur Transjakarta.
Yang mengakibatkan 7 orang tewas.
Kali lipat dari tahun sebelumnya.
Menurut peraturan yang diberlakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta,
Kendaraan selain bus Transjakarta yang boleh masuk busway.
Hanya ambulans, mobil pemadam kebakaran,
Dan kendaraan dinas presiden, wakil presiden.
Dan menteri berplat RI.
Selebihnya dilarang masuk busway.
Mahardika Utama, Jakarta.